Untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kami juga sudah terhubung dengan Danrem 143 Sulawesi Utara, Kolonel Infantri Justinus Nono Yulianto.
Selamat malam, Pak Justinus.
Selamat malam, Assalamualaikum Mbak.
Pak Justinus, bisa dijelaskan bagaimana kronologi meninggalnya Randi, mahasiswa Universitas Halu Oleo?
Begini Mbak, tadi almarhum Randi yang bersangkutan itu dari Muna, tadi langsung dibawa ke Rumah Sakit Ismoyo Korem 143 Haluoleo.
Kebetulan rumah sakit Ismoyo itu kan berdekatan dengan lokasi demo dengan kantor DPRD Provinsi Ultra, sehingga langsung dibawa ke sana.
Sudah dalam kondisi meninggal, Mbak.
Sudah dalam kondisi meninggal ya, Pak?
Ya, sudah dalam kondisi meninggal.
Kondisi tubuh Randi sendiri seperti apa, Pak? Ada informasi bahwa terdapat luka di bagian dadanya.
Ya, tadi saya melihat langsung ke sana, ada luka di bagian dada sebelah kanan.
Kemudian almarhum tadi langsung saya larikan ke Rumah Sakit Abu Nawas karena dari pihak keluarga nanti akan melakukan otopsi, Mbak.
Dengan pihak dokter dari.
Kalau kemudian melihat secara kasat mata, Pak, apakah kemudian luka yang terdapat pada dada Randi ini bisa disimpulkan begitu?
Akibat apa? Apakah kemudian ada dugaan ini akibat tertembak? Apakah benar demikian, Pak Justinus?
Kami belum berani memastikan, Mbak. Kita nanti akan nunggu otopsi dari dokter di Rumah Sakit Abu Nawas, Mbak.
Tapi apakah bisa dipastikan, Pak, meninggalnya memang karena mengalami luka?
Kalau apakah itu luka tembak ataupun luka tusuk, kita masih belum bisa memastikan, Mbak.
Bisa juga terjadi karena luka tusuk juga bisa, luka tembak juga bisa, tapi nanti kepastiannya Mbak kita nunggu hasil otopsi dari dokter Rumah Sakit Abu Nawas.
Karena dari pihak keluarga untuk menginginkan diotopsi.
Kemudian nanti di sana juga ada.
Dokter dari Rumah Sakit Bayangkara juga akan melakukan otopsi, Mbak, akibat kenapa yang bersangkutan meninggal.
Baik, Pak Justinus, tapi kalau melihat besarnya luka begitu, Pak Justinus, apakah kemudian bisa diduga atau diindikasikan ini luka yang terjadi ini akibat apa begitu, Pak Justinus?
Ya, seperti ada.
Semacam bisa luka tusuk bisa, Mbak.
Jadi memang kalau kita jari kita masuk itu, kelingking jari kita kalau kita masukkan memang masuk, Mbak.
Hanya dalamnya sekitar tadi satu ruas jari saja, Mbak.
Satu ruas jalan begitu ya Pak ya?
Ya, jadi tidak sampai tembus ke belakang.
Sehingga ini kita belum bisa memastikan, Mbak, untuk kepastian nanti apakah ini meninggal karena.
Luka tembak atau karena tusukan kita juga belum bisa memastikan, Mbak.
Nanti akan kita lihat hasilnya setelah dari pihak keluarga untuk minta diatopsi di Rumah Sakit Abu Nawas, Mbak.
Di sana juga ada dokter dari Rumah Sakit Abu Nawas.
Di sana juga ada dokter dari Rumah Sakit Bhayangkara juga ikut bergabung di sana untuk mengatopsi korban dari.
Baik, kalau kemudian tadi Pak Yusius mengatakan.
Adalah sejari kelingking begitu ya, Pak Justinus.
Ini biasanya indikasinya luka akibat apa, Pak?
Tusukan pisau kecil kah?
Ataukah luka tembak karena peluru karet kah?
Atau seperti apa, Pak Justinus?
Ya, sepertinya bisa karena tusukan juga bisa, Mbak.
Ya, juga bisa.
Juga bisa karena munisi juga bisa, Mbak.
Ini nanti kepada.
Kepastiannya kita lihat, Mbak, karena tadi kalau jari kita masuk ke dalam lukanya itu tidak ditemukan ada proyektil di dalam, Mbak. Belum bisa ditemukan.
Nanti setelah diotopsi akan bisa ketahuan kepastiannya ini, Mbak.
Baik, proses otopsi sendiri kira-kira akan memakan berapa lama, Pak Justinus?
Kami belum tahu, Mbak, nanti dokter yang bisa memastikan berapa lamanya, Mbak.
Nanti ada dari Rumah Sakit Abu Nawas dengan Rumah Sakit Dr. Bayangkara nanti akan yang melakukan otopsi ini.
Baik, Pak Yusius.
Tapi saya garis bawahi sekali lagi bahwa keadaan Randi di saat dibawa ke rumah sakit itu sudah dalam keadaan meninggal dunia, begitu ya, Pak Yusuf?
Saya datang ke sana sudah dalam kondisi meninggal.
Baik, Pak Justinus, apakah ada korban lain, Pak, selain Randi?
Ada satu lagi Mbak yang bersangkutan atas nama Yusuf sekarang ada di Rumah Sakit Petramas.
Tadi dua-duanya sempat dibawa ke rumah sakit Ismoyo.
Kemudian setelah itu langsung kita larikan ke Rumah Sakit Abu Nawas.
Di rumah sakit Petramas, Mbak, bukan di Abu Nawas, di rumah sakit Petramas.
Tirtamas ya Pak ya.
Baik, kondisinya sendiri seperti apa, Pak Justinus?
Kondisinya masih kritis, Mbak, yang di Rumah Sakit Bahteramas itu atas nama Yusuf.
Atas nama Yusuf.
Yusuf ini mengalami luka di bagian mana, Pak?
Apakah luka yang sama dengan Randi?
Sebelah kiri tadi, Mbak.
Di bagian kepala sebelah kiri? Iya, kepala sebelah kiri.
Kondisinya masih kritis.
Itu diduga akibat apa, Pak?
Nah, ini juga kami belum tahu ini, Mbak. Ini sedang dalam pemeriksaan oleh dokter yang di Patramas.
Artinya ini luka benturan kah atau luka akibat tusukan kah? Kelihatannya seperti apa, Pak Justinus?
Ada benturan benda keras.
Benturan benda keras. Ya, nanti ada.
Sedang dilakukan pemeriksaan di Rumah Sakit Bahteramas, Mbak, sekarang kondisinya.
Mudah-mudahan ini terselamatkan atas nama Yusuf ini.
Pak Justinus, artinya ada dua mahasiswa, satu meninggal dunia, kemudian satu dalam kondisi kritis.
Bagaimana kemudian dengan yang lain, Pak, dan juga kondisi situasi terkini di depan gedung DPRD?
Yang lain dalam kondisi sehat, Mbak. Yang dua tadi juga sempat dibawa ke rumah sakit hanya mengalami sesak, namun sudah kembali.
Kemudian kondisi sekarang masih kondusif, Bapak. Mudah-mudahan ini tidak berlanjut sampai besok, Mbak. Mohon doanya.
Amin, amin, amin ya robbal alamin. Terima kasih Kolonel Infanteri Justinus Nono Yulianto dan Rem 143 Sulawesi. Ya, baik Mbak.
Utara. Atas.
Informasinya di CNN Indonesia Newsroom. Selamat malam, Pak.